Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Pemilihan legislatif akan digelar bersamaan dengan Pilpres pada 17 April 2019.
Memang selama ini exposure media harus diakui memang lebih besar kepada pilpres.
Tapi memang ada beberapa hal yang ternyata memang juga harus kami berikan penjelasannya.
Karena pelaksanaan pemilu 2019 ini berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Jika pemilu 2014 ini khusus untuk konversi suara ya.
Memakai metode bilangan pembagi pemilih.
Pemilu kali ini akan menggunakan teknik sandlik.
Apa bedanya dan bagaimana dampaknya nanti ya?
Kita lihat dulu yang pertama.
Yang pertama kita lihat.
Jadi metode perhitungan Saint Lake ini sesuai dengan Undang-Undang Pemilu.
Yang menjadi aturan main pemilu serentak.
Berhasil disahkan pada 21 Juli 2017.
Dan menggabungkan tiga undang-undang pemilu.
Yaitu Undang-Undang Nomor 8 2012 tentang Pileg.
Kemudian Undang-Undang Nomor 15.

dan undang undang nomor empat puluh dua tahun dua ribu delapan
Tentang pemilu presiden dan wakil presiden.
Mekanisme konversi suara ke kursi pun juga akan berubah.
Di pemilu nanti.
Nah, pada sebelumnya pada September ya.
KPU juga telah menetapkan daftar calon tetap anggota DPR RI.
DCT-nya kita lihat ini data sederhana.
Data umum Pileg 2019.
Tapi kami kembali ingatkan kepada Anda.
Karena mungkin Anda mungkin sudah tidak terlalu fokus kepada pileg.
Dan terlalu fokus kepada pilpres.
Oke, kita ingatkan lagi.
Jadi sekarang ada 7.968 caleg DPR RI.
Kemudian ada 16 partai politik yang mengikuti pemilihan legislatif.
Untuk memperebutkan 575 kursi saja di DPR RI.
Dan kemudian ada batasan.
Ada ambang batas parlemen.
Jadi partai politik yang kemudian lolos.
Kita lihat sekarang ya.
Jadi sekarang bagaimana cara kerja penghitungan Senlik?
Kemudian apa implikasinya?
Bukan saya akan menjelaskan.
Saya akan undang teman saya dari peneliti Perludem,
Mas Usef Hasan Sadikin.
Mas Usef, selamat malam.
Terima kasih, Mas Usep.
Terima kasih sudah di sini.
Bisa gambarkan kepada kami.
Misalnya ada case seperti ini ya.
Kita lihat sekarang.
Misalnya ada case seperti ini bisa dicoret-coret juga.
Jadi konversi suara menjadi kursi ya.
Jika dalam satu daerah pemilihan.
Tersedia 5 kursi.
Maksud saya boleh coret-coret juga, silahkan.
Nah, kemudian Partai A ada 24 ribu suara.
Partai B 15.000 suara.
Partai C 9.000 suara.
Partai D 5.000 suara.
Saya mau konfirmasi dulu.
Artinya partai-partai yang kemudian dihitung.
Menjadi kursi itu adalah mereka yang sudah lolos PT dong ya?
Perolehan kursi 5 ini ke partai-partai itu setelah.
Partai politik lolos atau tidaknya.
Jadi tahapan pertamanya jumlah suara ini.
Jadi dari partai-partai yang memperoleh suara.
Baru kemudian dihitung ke metode Sandlake.
Untuk mendapatkan 5 kursi itu.
Ada tahapan pertama dulu.
Kedua, kemudian baru dibagi-bagi ini.
Anggaplah empat partai yang beruntung ini.
Lalu bagaimana sekarang mengonversinya?
Mengkonversinya sandlake murni ini.
Adalah pembagian suara.
Yang kemudian dikonversi menjadi kursi.
Dengan bilangan tetap tertentu.
Jadi bilangannya adalah 1.

Oke, 1, kemudian 3.
Ganjil ya berarti ya. Oke, 1357.

Oke, bagaimana kalau menentukan kursi pertama kepada siapa?
Jadi ada tabel dulu.
Tabel pertama adalah.
Ya, boleh, boleh, silakan.

Ini di tabel partai.
Perolehan suara tiap-tiap partai.
Ini partai A.
Ini Partai A nih kita lihat 24 ribu.
Terus 5.000.
Langkah pertama dibagi satu dulu.
Berarti hasilnya sama kan?
Langkah ketiga adalah di
Langkah kedua adalah dibagi.

Berarti ini kalau misalnya 24 bagi satu kan ini 24.
Kalau 24 bagi 3 berarti ini.
lima belas bagi tiga lima
Terus 9 bagi 3.
lima bagi tiga satu
Lalu dibagi.
Lalu dibagi lima.

Ini kan 4.
Lalu ini 3.
Lalu ini Satu.
Nah, setelah dibagi seperti ini.
Perolehan pembagian ini.
Di ranking dari yang paling besar.
Sampai yang paling kecil.

lalu ada lima belas
15. 15, lalu ada 9.
Satu lagi ya.
Setelah di ranking seperti ini.
Kita lihat kursinya ada lima.
Maka dikasih ke.
Jadi hanya lima besar saja?
Yang pertama 24 kan.
Berarti hanya lima besar dari ranking ini.
Ini kursi pertama.
Ini kursi kedua.
Ini kursi ketiga.
Ya.
Ini kursi keempat.
Nah, sekarang kalau misalnya dilihat.
Partai mana yang dapat.
Kan 2, 4, 1.
Partai A dapat satu.
Kemudian Partai B dapat.
Lihatnya di sini.
Ini nggak dihitung, maaf.
A dapat satu.
B dapat satu.
Oke, C dapat.
Kursi keempat.
Nah, kursi kelima kan limanya.

Dilihat komanya yang paling besar yang mana.
Antara ini dan ini.
Ini kan kita pakai skala ribu kan ya.
Jadi penentuannya komanya mana yang paling besar.
Mana yang paling besar gitu ya?
Tahapan ini yang kemudian membedakan.
Perolehan apa pengkonversian atau perolehan kursi.
di pemilu dua ribu sembilan belas dibanding pemilu dua ribu sembilan belas
Yang di mana pemilu 2014 itu menggunakan.
Bilangan pembagi pemilih.
Artinya ada harga kursi sejumlah suara yang ditetapkan dari awal.
Misalnya kalau yang dulu gimana?
Misalnya tuh, misalnya kasusnya, case-nya sama nih.
Misalnya kan ini.
Kalau ini kan berarti partai A dapat 2 kursi ya.
Partai B dapat 1.
Partai B dapat.
Taruhlah ini kursi D yang kursi partai D dapat satu kursi ya.
C dapat satu.

Itu yang kalau sekarang.
Kalau misalnya yang sebelumnya?
Kalau yang sebelumnya di 2014 langkah awalnya.
Langkah awalnya adalah kita mentotal jumlah suara ini dulu.
Jumlah suara ini jadi
Kemudian.
Jadi 29. Ya.
29. Eh, sorry. 29.

51. Sebentar.

Jadi 53 jumlah kursinya 5.
Ini jadinya sepuluhan kan?
Nah, 10 ini adalah istilah undang-undangnya BPP.
BPP ini bilangan pembagi pemilih.
Dan itu kemudian yang digunakan untuk membagi semuanya.
Bilangan pembagi ini bahasa slangnya harga kursi.
Jadi harga kursinya dibandingkan ke perolehan suara masing-masing partai.
Ribu dibagi 10 berapa?
Berarti ini kan partai A mendapat sekitar 2 kursian kan.
Partai B mendapat satu kursi.
Partai C mendapat
nggak sampai satu kursi kan.
Nah, nanti kursi sisanya dikasih ke partai yang pembagian komanya paling besar.
Itu yang membedakan pemilu 2014 dengan pemilu 2019.
Berdasarkan simulasi perbandingan kami.
Perolehan suara hasil pemilu 2014.
Menggunakan metode yang diterapkan di 2019.
Perbedaannya tidak signifikan.
Jadi ada yang berpendapat metode yang sekarang katanya berpihak pada partai besar.
Itu ternyata kalau kita perbandingkan simulasinya.
Enggak juga, malah yang sekarang itu relatif lebih netral dibanding pemilu.
Lebih merata. Begitu.
Nah, kemudian kalau dua kursi ini kemudian diberikan kepada suara terbanyak.
Yang caleg dari partai A atau bagaimana?
Ini kan 2019 ya.
Ya, yang
Yang lagu murni kan.
Kalau kita ranking.
A.
ini yang di dua ribu sembilan belas
Pakai Saint Lagu Murni kan awal kita ketahui sekarang.
Dapat satu.
C dapat.
Ada.
A dapat dua. 1, 1, 1. 1, 1.
Ini udah 5 nih.
Ini dia.

Yang ini aja, Mas, yang ini aja.
Jadi dua.
Enggak, pertanyaan saya.
Kalau misalnya sekarang Partai A sudah pasti mendapatkan dua kursi.
Kursi ini diberikan kepada caleg yang mana?
Apakah caleg dengan suara terbanyak di dapil itu?
Caleg partai A dengan suara terbanyak di dapil itu.
Atau diserahkan mekanismenya kepada partai?
Nah, ini ada salah satu variabel sistem pemilu adalah cara.
Menentukan suara itu ke lambang partai atau ke caleg.
Nah, kita kan sebagai pemilih bisa memilih caleg.
Nanti suara caleg yang terbanyak itu yang akan mendapatkan kursi dari perolehan kursi partai.
Dua besar di partai A, dua besar caleg yang memperoleh suara.
Dia yang berhak duduk di kursi DPR-nya.
Begitupun di partai B dan partai C.
Partai C dan Partai D.
Tapi sebenarnya sekarang apa sih implikasinya kemudian kalau misalnya dilihat dari kacamata Perludem?
Kemudian dilihat dari kacamata masing-masing.

Dengan sistem yang seperti ini, peperangannya seperti apa ya?
Nanti setelah jeda kita bahas, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membicarakan sistem pemilu yang baru.
Dan bagaimana implikasinya, pertarungannya di lapangan seperti apa?
Dan sudah bergabung dengan kami berdua.
Tadi saya dan sudah ada Kang Usep.
Dan sekarang bergabung Mas Toto Izul Fatah.
Direktur Citra Komunikasi LSI. Mas Toto, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Kang Usep, saya ke Mas Toto dulu ya.
Mas Toto, kita sudah tahu sekarang sistemnya baru, terbuka, hitungannya jauh berbeda.
Kalau dari teman teman caleg nih di lapangan, mereka sudah betul-betul tahu belum sistemnya seperti itu?
Ya, saya kira gini, sebelum masuk ke bagian spesifik ya soal caleg nih.
Dengan segala macam perilakunya nih.
Yang kita pantau, kita monitor, kita dampingi beberapa di antaranya.
kita dampingi beberapa di antaranya
Dulu tiga poin krusial yang saya sebut sih menjadi hantunya pemilu 2019 ya.
Pileg ya terutama.
Pertama itu di perilaku pemilih yang ini menurut saya cukup mengkhawatirkan.
Jadi ini isu soal money politik, PR besar.
Nah, ini artinya bahwa publik dengan bahasa yang lebih kasar, lebih vulgar, itu suka dikasih duit.
Nah, beberapa elit politik khususnya di pilkada kemarin sempat saling tuding ini.
Siapa sebenarnya penyumbang dosa terbesar sampai rakyat kita berperilaku seperti ini? Gitu.
Di beberapa calon kepala daerah bilang ini karena gara-gara pileg di 2014 dalu katanya.
Yang selalu mengumbar uang untuk supaya bisa terpilih.
Efeknya kepada pilkada.
Nah, yang kedua itu di VTO ya, voter turnout, tingkat partisipasi pemilih.
Nah, ini juga saya kira penting untuk diantisipasi melihat dan merujuk pada situasi dan kondisi hari ini yang kemungkinan.
Juga punya potensi membuat orang tidak terlalu bersemangat datang ke TPS.
Tapi kan kalau sekarang pileg, pilpres jadi satu, jadi mereka akan langsung masuk ke bilik suara dengan membawa beberapa kertas suara kan.
Nah, ini masuk ke bagian hantu yang ketiga ini.
Apa itu hantunya yang ketiga?
Surat suara yang sudah bisa dipastikan akan menjadi PR dan problem tersendiri ini buat para pemilih.
Kenapa? Jadinya mereka akan fokus ke pilpres saja.
Pilegnya ah, udahlah siapa aja lah gitu atau gimana?
Ya, kalau kita merujuk pada data survei terbaru kita, kita potret di 10 provinsi ya.
Walaupun belum menggambarkan nasional, walaupun tidak seluruh ya.
Wilayah atau provinsi, tapi itu sudah cukup menggambarkan kira-kira perilaku seluruh nasional.
Bahwa apa? Bahwa soal pileg dan pilpres Hanya 10%.
Atau di pemilu.
2019 nanti itu yang tahu kalau ada 5 surat suara yang harus dia coblos.
Sosialisasi juga kan?
Ya betul. Nah ini yang harus jadi PR besar.
Bisa jadi nanti pada saat dia datang ke TPS.
kaget tiba tiba lu kok ada lima gitu
Bayangkan 5 surat suara, dari satu surat suara saja ada sekian partai.
Dari satu partai ada sekian caleg.
Itu akan menjadi PR tersendiri.
Nah, saya kira ini menjadi tantangan kepada siapa pun caleg untuk bekerja keras merumuskan kemasan strategi yang cerdas gitu.
Melakukan sosialisasi cara mencoblos.
Termasuk mungkin akhirnya sosialisasi atau apa pun dilakukan caleg yang bikin tagline yang aneh, yang macam-macam gitu, Mas Toto?
Ya, tentu banyak strategi ya untuk membuat orang kemudian akhirnya memilih ke caleg tersebut.
Tapi kalau bicara perilaku pemilih, di pileg itu rata rata orang memilih partai.
Ini kecenderungan ya.
Tapi ada juga yang memilih karena ketua umumnya.
Dengan catatan ketua umum yang punya magnet elektoral yang kuat ya.
Biasanya itu ketua umum menjadi penyumbang terbesar.
Moncernya kenaikannya partai itu.
Misalnya di kasus Demokrat dengan SBY nya ya.
Nah, kemudian ada juga yang karena faktor popularitas dan elektabilitasnya yang moncer dari calegnya.
Dan itu jarang terjadi gitu.
Walaupun misalnya popularitas.
Sekalipun banyak parpol yang menggait artis-artis.
Ya, saya kira juga banyak kasus-kasus di beberapa daerah.
Yang tidak terpilih juga.
Tidak menjamin juga.
Apalagi dalam konteks menghadapi perilaku pemilih yang tadi itu.
Keterbatasan publik akses kepada alat peraga kampanye juga kecil gitu.
Jadi bagaimana orang bisa maksimal untuk bukan cuma memilih.
Tapi partisipasi orang datang ke TPS saja kecil.
Tapi bagaimana sekarang kita kembali soal sistem pemilu itu.
Pertarungannya seperti apa sekarang, Mas, di dapil?
Dengan sistem pemilu yang senlik murni itu.
Memang kalau kita baca ya dari perilaku para caleg ini.
Semua sebenarnya pada bingung.
Pendekatan apa yang harus mereka lakukan?
Calegnya bingung, bagaimana dengan kita ya?
Pertama, mereka itu menghadapi PR berhadapan dengan sesama caleg di partai itu.
Yang kedua, dia juga akan menghadapi caleg dari partai lain.
Setelah itu misalnya, jikapun dia harus melakukan sosialisasi.
Belum tentu yang akan menikmati elektabilitasnya itu dia atau orang tersebut. Bisa.
Bisa saja misalnya teman separtainya.
Terutama dalam konteks keterbatasan publik untuk memahami cara bagaimana mencoblos itu.
Apalagi kalau mencoblosnya akhirnya mencoblos partai ya, kata Kang Usep tadi.
Bisa jadi misalnya saya suka ke si A gitu.
Bahkan sebagian banyak yang juga tidak tahu tulis baca.
Dengan surat suara yang sekarang tidak ada fotonya, itu akan membingungkan.
Jadi bisa jadi ketika orang yang sudah mempunyai pilihan pada si A, pada saat dia cari-cari nggak ada itu si A itu fotonya itu menjadi.
saya baru tahu disini
saya baru tahu disini
Suara berarti tidak ada fotonya lagi sekarang?
Untuk DPR dan DPRD dari dulu memang nggak ada fotonya.
Capres dan DPD.
DPD ya, oh ya DPD yang ada, betul betul betul.
Jadi kalau misalnya sekarang, kalau misalnya Kang Mas Toto harus memberikan advice kepada teman-teman caleg nih.
Supaya kampanyenya nyampe. Kalau kampanye foto kan berarti udah nggak kejadian tuh.
Terus kampanyenya apa dong?
Ya, yang pasti memang.
Sosialisasi di partai dulu.
Itu penting karena rata-rata orang memilih kepada partai.
Cuma masalahnya buat caleg yang datang dari partai baru ini akan menghadapi kendala yang sangat besar.
Karena publik itu lebih, kalau memilih partai itu lebih karena partai-partai lama saja yang dia pilih gitu.
Soal kemudian calegnya siapa yang dipilih itu soal kedua kemudian.
Kecuali di dapil itu memang ada tokoh yang populer.
Yang moncer elektabilitasnya baru dia pilih itu kira kira gitu.
Nah, ketika misalnya dia datang dari partai yang sebutlah misalnya PSI gitu.
Sebutlah misalnya berkarya, beringin berkarya gitu.
Walaupun ketua umumnya Tommy gitu.
Tapi kan Tommy sampai hari ini kita lihat belum ada upaya mengemas dirinya.
Menjual dirinya gitu dalam petik dan petik ya untuk membantu mendongkrak partainya itu nggak ada.
Jadi semata-mata mengandalkan mesin partai, semata-mata mengandalkan para calegnya yang itu sudah pasti tidak akan maksimal.
Kalau terakhir dari survei terakhir LSI, berapa partai sih yang bisa lolos ke PT, parliamentary threshold?
Ya, memang sekarang ini ada dua partai yang menerima berkah dari kutel efek ya.
Gerindra dan PD Perjuangan ya?
Jokowi karena limpahan berkahnya diterima oleh banyak itu.
Terbanyaknya oleh PDIP dan Prabowo itu ke Gerindra.
Walaupun di data survei kita juga penyumbang pasangan Prabowo Sandi itu lebih karena faktor Sandinya.
Tapi yang menimba berkah dari kenaikan elektabilitas pasangan ini itu tidak ke PAN, tidak ke partai PKS, tapi ke
Nah, ini dua partai yang minimal.
Kemerosotan di tiga partai besar sebelumnya.
Satu di Golkar itu yang cukup drastis itu.
Saya kira ini PR yang sangat besar ya.
Partai sebesar Golkar ya.
Kang Usep, kalau misalnya melihat informasi yang tadi disampaikan oleh Mas Toto.
Kalau Perludem melihatnya sebenarnya masyarakat masih antusias nggak sih dengan pemilihan legislatif?
Memang sih ada tantangan harapan partisipasi memilih itu lebih tinggi dibanding pemilu sebelumnya.
Yang pertama itu kualitas partai politik di Indonesia.
Jadi kalau banyak perbandingan antara pemilu sejak 99 pasca reformasi sampai sekarang.
Pemahaman masyarakat terhadap partai politik itu makin menilai partai politik itu sebagai kelembagaan demokrasi yang buruk.
Jadi makin ke sini masyarakat menilai partai politik itu salah satu kelembagaan yang terburuk.
Sudah antipati jadi?
Iya, sudah antipati.
Yang kedua, yang memungkinkan pemilih jadi tidak banyak di pemilu 2019 adalah jadwal pemilu yang terlalu berhimpit. Jadi.
Jadi kita selepas pemilu presiden pemilu 2014 itu ada gelombang pilkada.
17, 18.
Jadi hampir setiap tahun.
Milih di TPS gitu.
Bisa jadi ini satu kejemuan penyebab jemunya masyarakat untuk datang ke TPS.
Tapi sekalipun kali ini dibarengi dengan pilpres yang akan mengubah negeri gitu, juga iming-iming seperti itu atau pendidikan seperti itu apakah juga tidak dimengerti? Ya.
Di beberapa contoh pemilihan eksekutif kayak pilkada.
Calon yang dinilai bagus memang.
Salah satu faktor mendorong tingginya partisipasi memilih di TPS.
Tapi kalau kita bandingkan antara pileg dengan pilpres dari 2004 sampai 2014.
Partisipasi pemilih itu justru lebih banyak di pileg dibanding di pilpres.
Jadi itu karena terpisah ya? Iya.
Jadi kalau misalnya ada harapan penggabungan pemilu ini antara pilpres dengan pileg akan meningkatkan partisipasi pemilih, itu malah kalau merujuk di pemilu sebelumnya.
Tentu banyak hal yang bikin pemilu nanti sesuai harapan partisipasi makin tinggi.
Salah satunya ya tadi dengan partai politik ini merekrut caleg yang lebih berkualitas dibanding pemilu 2014.
Dengan kemudian mendorong caleg-caleg ini untuk datang ke pemilih door to door.
Kemudian menyampaikan program programnya dengan baik, itu bisa menjadi faktor.

Sebelumnya. Atau hal lain misalnya.
Ini tanggung jawabnya KPU dengan anggaran yang besar.
Sosialisasi masih kurang atau gimana nih kalau kata Perludem?
Kurang dengan catatan bahwa sosialisasi ini juga bukan tanggung jawabnya penyelenggara pemilu seperti KPU atau Bawaslu gitu.
Tapi juga tanggung jawab yang utama sebetulnya ada di partai politik.
Jadi kan salah satu fungsi partai politik adalah pendidikan politik.
Itu juga jadi tanggung jawab partai politik, juga pemerintah melalui Kemendagri.
Dengan pemerintahan daerah juga punya tanggung jawab dalam sosialisasi dan pendidikan politik.
Khususnya di dalam pemilu 2019 nanti gitu.
Di luar penyelenggara pemilu masih dirasa kurang.
Jadi partai politik masih bergantung pada perekrutan caleg yang popularitasnya tinggi. Gitu.
Seperti artis, lalu kemudian pesohor yang lain kayak atlet dan sebagainya.
Nah, itu fungsi utamanya malah belum dijalankan.
Oke, Mas Toto, kira-kira apa yang akan kita lihat nih nanti di April 2019?
Ada ungkapan atau walaupun misalnya bernada seloroh gitu.
Dari sejumlah caleg yang mau bertarung di Pilpres 2019 itu.
Kita mau bermain di injury time aja, di H-2 bulan, H.
Ini menarik gitu untuk dianalisis.
Energinya ditahan dulu.
Itu kemungkinannya dua dalam rangka menghemat logistik.
Yang kedua untuk memanfaatkan perilaku pemilih yang Seperti itu.
Dan juga yang ingatannya pendek mungkin ya.
Jadi kan karena memang yang paling diingat terakhir-terakhir kemudian harapannya.
Yang money politik tadi.
Artinya bisa jadi mungkin kalau memang money politik ini terjadi dan masif.
Ini tentu tergantung seberapa perkasa aturan Bawaslu untuk mengerem ya ini.
Ini kan di satu sisi misalnya akan menyumbang partisipasi pemilih.
Tapi di sisi yang lainnya bertentangan dengan aturan yang ada gitu.
Tapi ini apa pun gitu, ini menarik untuk dicermati gitu loh. Betul.
Dengan rata-rata para caleg itu mengungkapkan rencananya, agendanya untuk bermain di Seperti itu. Baik.
Bulan, hamin 2 bulan.
Oke, baik. Baik, terima kasih. Menarik sekali Mas Toto dan Kang Usep, terima kasih.
Nanti mungkin menjelang menjelang April ya, nanti kita kembali akan bahas ini.
Saya juga akan menarik untuk menggali, mungkin survei sudah berbeda, mungkin sekarang semuanya semangat.
Kita lihat nanti. Terima kasih Mas Toto, terima kasih Kang Usep, terima kasih banyak.
Dan setelah jeda, kami akan hadirkan informasi seputar.
Cuaca, perubahan cuaca di tanah air dan memasuki musim hujan.
Beberapa wilayah di tanah air sudah tergenang air.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.